Tipe-tipe badminton lovers di Indonesia Open.
Yang ke satu, tipe penonton konvensional.
Beli tiket, duduk manis di tribun, totalitas kasih yel-yel dukungan, dan tidak lupa teriak.
Seperti yang satu ini, datang ke Istora dengan kostum yang tidak biasa.
Kalau idenya sendiri dari Indonesia Master awal Januari, cuma eksekusinya kurang lebih 3 minggu.
Bajunya ginting nih ya.
Bukan lagi pendukungnya Ginting.
Tipe ketiga, badminton lovers pemburu foto atlet.
Nah, kalau yang ini nggak.
Sedikit dari mereka rela buat lewatin pertandingan.
Demi lihat atlet kesayangannya dari dekat.
Dan tidak lupa selfie dulu.
Sengaja nunggu di sini biar apa tuh bisa ketemu secara langsung gitu.
Tatap-tatapan juga gitu.
Apa aja yang dibawa nih?
Cuman buku sama spidol doang.
Buat biar ditanda tangan.
Ya sebenarnya sih lebih pengen ketemu lebih dekat sama atletnya sih.
Jadi kan kalau di sini atletnya bisa datengin kita langsung.
Terus kita bisa ajak foto, kita.
Terus juga sempet salaman.
Jadi kayak lebih interaksi aja sih.
Siapa yang paling ditunggu nih selama Indonesia Open ini?
Sebenarnya kalau dari tim Indonesia Kak Apri sih.
Kak Apri sama Kak Fadia.
Internasional siapa?
Tipe terakhir, penonton sedih.
Kayak yang di sana.
Tuh.
Gimana nggak sedih?
Penonton tipe ini adalah badminton lovers yang udah jauh-jauh datang ke

Saya udah datang jauh-jauh terus mau beli tiket on the spot.
Karena kemarin yang online kan sudah habis ya.
Ya kecewa aja sih sebagai badminton lovers.
Pengen nonton kan pemain-pemain Indonesia.
Meski ada beragam tipe
Tapi lebih dari 6.000 penonton yang datang tiap hari ke Istora semata untuk menunjukkan.
Kecintaannya terhadap olahraga badminton dan terutama untuk mendukung atlet-atlet Indonesia.
Mardika Utama, Ricky Maulana, Jakarta.